Perkembangan ilmu pengetahuan dan teknologi membawa kita pada era digital.
yang membantu mempermudah berbagai aktivitas kita.
Era digital telah memasuki berbagai aspek kehidupan.
Mulai dari pariwisata, komunikasi dan informasi, sosial,
Dan aspek ekonomi pun tidak luput dari era digital.
Dalam aspek ekonomi, saat ini dikenal dengan istilah ekonomi digital.
Ekonomi digital adalah aktivitas ekonomi yang meliputi kegiatan transaksi.
Interaksi, dan aktivitas yang didasarkan pada teknologi digital.
Ekonomi digital memudahkan kita untuk melakukan transaksi ekonomi.
Kapan pun dan di mana pun tanpa terganggu oleh hambatan tempat dan waktu.
Singkatnya, apa yang kita butuhkan dapat langsung kita beli dengan mudah.
tanpa harus keluar kamar.
Saat ini, Indonesia merupakan negara dengan pertumbuhan ekonomi digital.
Dengan jumlah transaksi lebih dari 385,8 triliun rupiah di tahun 2000.
Dan diperkirakan akan mencapai 1.429 triliun rupiah pada tahun 2025.
Hal tersebut membuktikan bahwa masyarakat Indonesia sangat antusias.
Perkembangan ekonomi digital selain mempermudah masyarakat dalam memenuhi kebutuhannya.
Ternyata diikuti oleh kejahatan digital.
Saat ini, marak terjadi kejahatan dalam transaksi digital.
Mulai dari penipuan transaksi online, pencurian data pribadi,
Penduplikasian ATM dan kartu kredit, sampai pembajakan SIM card.
Per tanggal 11 September 2018 saja,

Tentu kamu tidak mau menjadi korban selanjutnya, kan?
Oleh karena itu, untuk meminimalisir kejahatan dalam bertransaksi digital,
Berikut tips aman saat bertransaksi digital.
Pertama, jangan memberikan user ID, password, atau PIN pada siapa pun.
Kedua, selalu mengganti PIN dan password secara berkala.
PIN dan password yang mudah ditebak.
3. Selalu bertransaksi online di situs yang terpercaya.
4. Selalu bertransaksi online di smartphone atau laptop sendiri.
Dan selalu logout setiap selesai bertransaksi.
5. Untuk keamanan, jangan bertransaksi online pada jaringan WiFi umum atau publik.
6. Jangan menyimpan PIN atau password di handphone atau laptop.
7. Jika order barang secara online,
Gunakan rekening bersama yang terpercaya.
8. Segera batalkan transaksi digital jika kita merasa ada sesuatu yang tidak wajar.
9. Simpan nomor call center bank atau situs e-commerce tempat kita bertransaksi online.
Dan 10. Selalu teliti dan berhati-hatilah saat melakukan transaksi digital.
Keamanan dalam bertransaksi digital harus dimulai dari diri sendiri.
Mari tingkatkan keamanan dalam bertransaksi.
Dan menjadi bagian dari masyarakat ekonomi digital.